Surti sama Reva yakin kalau Adriana tidak pernah mencintai aku dengan tulus.
Nah, sekarang Adriana mau ke mana?
Kamu ke kantor naik apa?
Naik motor, Pak?
Harus ketemu sama cewek preman itu.
Pakai aja, Pak.
Kamu ambil aja dulu.
Terima kasih banyak ya atas kerjasamanya.
Justru saya yang mau mengucapkan terima kasih ke madam.
Dengan pekerjaan ini saya dapat rezeki buat modal nanti nikah.
Jangan lupa undangannya.
Ih, kita diundang ya.
Kita ini diundang.
Harus pakai pasangan ya?
Kalau undangan ya?
Iya tuh, madam.
Pasti saya undang nanti sama Om Sariawan juga diundang.
Lu tahu aja gak bakal nikah.
Mah teh pahit.
Sama gua nikah.
Jangan mimpi cuy.
Aduh.
Pergi dulu ya.
Jangan lupa ngerem ya.
Kenapa lagi?
Udah lu gak usah kepo lu.
Ini mobil Neng Keket tuh mogok, tuh bisa nyala, nggak bisa dibrem-brem.
Dinyalain pes pes gitu.
Kayaknya sih mesti ganti mobil.
STNK-nya belum diperpanjang kali.
Keti ikut sama Kang Ewok aja ya.
Nanti mobil mah urusan orang-orang derek.
Bukan, bukan, bukan.
Ayo.
Ceket, maaf ini teh bukan masalah tidak mau.
Taruh di sini aja teu naon.
Iya, maaf mah Lebaran.
Cuman ini masalahnya ya.
Mending naik mobil aja, ceket.
Saya mah bosen naik mobil.
Pengen naik motor gitu brem brem.
Kena sepoi-sepoi angin.
Nah, ieu teh bau sikil, bau kaki.
Itu dulu ngambilnya juga jauh, Teh.
itu dia di bonceng
Cuma satu, mending naik ojek aja.
Naik ojek ya.
Kang Ewok meni tega pisan ngahina.
Neng Keti, Ratu Endorse, sang primadona disuruh naik ojek.
Aduh, Akang ewok.
Aduh, miris banget.
Saya dibonceng.
Naon aya mas.
Ini teh saya bukan nggak mau bonceng.
Ini teh masalahnya.
Aduh. Naon? Aduh, kenapa kenapa?
Saya mesti pinjam belakangnya nih.
Mau pinjam cai, mau pinjam kamar mandi.
Ya udah sana sok.
Terus belok kanan ya.
Mau saya antar sok.
Di sini ada kamar mandi yang berkepribadian.
Saya nunggu di luar gitu.
Siapa tahu Kang Ewok kan.
Perlu tisu atau apa gitu.
Di borgol heula atuh temannya sebentar ya.
Saya pamit dulu ya.
Jangan lama-lama, ditunggu ya, Kang.
Aduh, apa sih?
Sumpah mati kalau nggak ada dia mah.
Aduh, gua gak mau pakai beginian.
Gila, bau banget.
Kayaknya gue gak bisa nemenin lo di sini.
Buat nunggu si berondong lu.
Gue masih banyak kerjaan cuy.
Masuk, masuk, masuk sana.
Cat gitu aja marah.
Gue marah dong.
Kayak gak ngerti perasaan gue aja.
Lu dari tadi manasin gua mulu.
Jangan lupa undangan.
Dateng ya undangan.
Jahat banget sih lu.
Bebe, bangun dong.
Ini mah datang ya.
Gue kan maknya.
Ya kan saya pacar anaknya emak.
Saya kan sedih.
Emang mak gak sedih?
Emak juga sedih.
Makasih ya, Bebe.
Kamu udah datang.
Kamu udah ada di samping aku.
Kamu jangan nangis lagi ya.
Lu bagaimana sih?
Kok lu cuma ngasih perhatian sama dia?
Gua kagak lu perhatiin.
Tapi Ian yakin kok.
Ini semua berkat doa emak.
Mana ada orang tua ngedoain yang jelek-jelek.
Sampai lu digebukin begitu.
Bukan gitu, Mak.
Ini semua berkat emak.
Berkat doa emak.
Makanya Ian bisa selamat di sini.
Mak pasti ngedoain lu yang baik baik.
Masa emak ngedoain lu biar digebukin.
Ya kagak lah, Yan.
Lu biar cepet sembuh ya.
Kurang ajar banget dia.
Jadi bukan anak BC?
Si Alek dan anak-anak Black Cobra.
Harus ditumpas habis.
Mereka nggak boleh lagi berkeliaran di jalanan.
Gue harus buat perhitungan sama dia.
Om Bagas sabar dulu deh.
Bukan cuma karena jumlah anggotanya Alex itu banyak.
Menurut aku kayaknya kalau kejahatan tuh jangan kita lawan dengan kejahatan deh.
Dengan kita gunain kekerasan, masalah itu gak akan selesai, Om.
Lagian kejahatan harus dibayar dengan kejahatan, Non.
Lagi pula si Alek yang mulai kekerasan duluan, Bang.
Jadi si Alex harus membayar kekerasan ini.
Si Alek nggak tahu, Non. Kalau si Ian itu udah Om anggap sebagai anak sendiri.
Biar di kemudian hari tuh nggak macem-macem lagi sama Ian, Non.
Aduh, kayaknya Om Bagas emosi banget deh.
Kayaknya percuma deh kalau gue ngomong sama dia.
Pasti dia ngelawan terus.
Kalau mendadak Non Repa butuh.
Soalnya saya mau mencari anak-anak Black Cobra yang telah memperlakukan Ian seperti itu.
Saya pergi dong.
Janji sama Reva jangan bertindak sendiri, oke?
Gak tahu lagi, Non.
Kesel banget. Ian diperlakukan demikian.
Ya, yang pasti Om hati-hati, Om.
Saya berangkat, Bang.